Saya sudah mendapatkan apa yang Bapak mau.
Tapi saya akan memberikan Bapak ini.
Kalau Bapak menepati janji Bapak.
Untuk mendekatkan saya dengan Pak Raffi.
Saya kan udah janji.
Saya pasti tepati.
Kalau gitu sekarang saya akan ke rumah Pak Yuda.
Dan saya akan ambil hati Ibu Rianti.
Dengan menjemput Gilang ke sekolah.
Tapi kenapa Pak Yuda?
Maksud saya begini.
Si bu guru itu.
Kagak rela banget gue kalau begini.
Temenin Indah tidur ya.
Indah duluan Gi.
Mimi masih mau beres-beres.
Mama mau ke mana?
Mau ke kamar bentar.
Gilang temenin ya, Ma.
Mila gak mau lihat mama sendirian.
Gak usah sayang.
Kamu kan harus istirahat.
Besok kan kamu harus bangun pagi.
Kamu istirahat sekarang ya.
Kamu sedih terus. Aku harus cari tahu yang sebenarnya. Halo? Mas.
Kalau aku bantu Mas Raffi cari.
Mbak Mira, boleh nggak? Kamu serius, Di? Aku yakin, Mas. Cuman Mbak Mira yang bisa.
Benar Mas Yuda suaminya.
Boleh kan, Mas?
Rianti udah mulai ragu sama Yuda.
Itu udah sampai rumahku.
Kamu udah antar aku pulang secara nggak langsung.
Hati-hati di jalan.
Jangan ngantuk ya.
Teriak-teriak manggilin Bang Wahab.
Ya elah, Bet.
Udah gitu Bang Wahab gue teleponin.
Kan Leli khawatir, Bet.
Gue masuk ah ngeliat Bang Wahab.
Bang Wahab itu udah cinta mati.
Lu bagaimana sih, Bet?
Kan lu tahu yang cinta mati.
Ame Bang Wahab itu cuma Leli.
Udah mending Mpok lupain aja deh Bang Wahab.
Eh, enak aja lu, emang kenapa?
Salah gue apa?
Masalahnya Bang Wahab udah kayak orang stres.
Mikirin Neng Mira.
Ya udahlah, makanya aye.
Izinin dia aja deh sama Neng Mira.
Lu bagaimana sih?
Kemarin lu dukung gue.
Jadian sama Bang Wahab.
Sekarang lu dukung Mira.
Tega banget lo ya sama gue.
Ben, ya ilah lu.
Udah malem kan ini.
Terus nasib gue.
Malem kan ini, Bet.
Sepi banget lagi.
Besok gue balik lagi ya.
Kali be berubah pikiran.
Serem juga ya.
Saya sudah mendapatkan apa yang Bapak mau.
Tapi saya akan memberikan Bapak ini.
Kalau Bapak menepati janji Bapak.
Untuk mendekatkan saya dengan Pak Raffi.
Saya kan udah janji.
Kalau gitu sekarang saya akan ke rumah Pak Yuda.
Dan saya akan ambil hati Ibu Rianti.
Dengan menjemput Gilang ke sekolah.
Tapi kenapa Pak Yuda?
Maksud saya begini, untuk mengambil hatinya Mas Raffi.
Pakai strategi dong.
Jangan main hantem-hantem aja.
Biar bagaimanapun juga.
Hatinya Mas Raffi pikiran.
Jiwanya semua itu lagi tertambat sama si Mira.
Mira lagi, Mira lagi, Pak Yuda.
Jujur ya, Pak.
Saya semakin hari semakin gak suka dengar nama itu.
Kamu tenang dong.
Tenang aja, saya udah janji.
Dekatin kamu sama Mas Raffi.
Iya, tapi sampai kapan saya harus menunggu, Pak?
Sekarang sih bodo amat.
Raffi mau buka siapa gue sebenarnya.
Karena sebentar lagi.
Gue akan dapatkan semua harta Raffi dan Rianti.
Pagi, Pak Jarwo.
Nanti setelah saya antar Gilang.
Saya disuruh Bapak.
Untuk mengambil barang-barang Bapak yang masih ketinggalan.
Pak Jarwo udah ketemu?
Ya, semalam saya dipanggil sama Bapak ke kantor.
Mas Yuda sekarang di kantor?
Mah, Gilang mau papa balik lagi ke rumah ini.
Kan saya nggak tahu apa.
Tapi waktu saya semalam.
Terus saya tanya bapak kenapa sedih.
Bapak nggak mau cerita apa-apa.
Dia malah cuma.
Menekankan supaya saya.
Harus selalu jagain ibu sama Gilang.
Kasian sekali Bapak ya, Bu.
Sampai saya belikan makan malam.
Tapi nggak dimakan juga.

Aku jadi gak tega sama Mas Yuda.
Tapi aku harus memastikan.
Kebenaran yang Mas Raffi tunjukkan ke aku.
Ayo.
Kita berangkat ke sekolah nanti kesiangan.
Nanti Pak Jarwo dimarahin sama.
Papa Yuda kalau telat sekolahnya. Ya.
Ntar dulu deh Pak Jarwo.
Emangnya Pak Jarwo gak bisa ya, Pak Jarwo?
Untuk balik ke rumahnya lagi.
Mana mungkin Pak Jarwo.
Lagi ke rumah.
Kamu sekarang sebaiknya berangkat.
Ke sekolah ya. Mama gak mau kamu telat.
Udah deh, mah.
Pergi dulu ya, Ma.
saya berangkat dulu
Gilang kok kelihatannya sedih.
Gilang sedih, Pak Jarwo.
Papa pergi dari rumah.
Mama jadi nangis-nangis terus deh.
Ini kan semuanya.
Emangnya Om Raffi kenapa?
Pak Jarwo akan ceritain ini.
Semuanya ke Gilang.
Tapi Gilang nggak boleh cerita lagi ke mama.
Atau ke orang lain.
Om Raffi itulah.
Yang sudah bikin.
Papa Yuda sama Mama Rianti berantem.
Suka sama Papa Yuda.
gak suka sama papa yuda